Untuk mengetahui informasi terkini jemaah haji dari Mekah, Arab Saudi,
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Imron Fahim di sana.
Assalamualaikum Imron, selamat siang di Jakarta.
Nah, bagaimana untuk kondisi cuaca di sana? Apakah masih terjadi cuaca ekstrim di sana?
Waalaikumsalam, Francisco dan saudara, selamat pagi waktu Arab Saudi.
Dan memang diketahui cuaca di Arab Saudi cukup ekstrim saat ini.
Kalau siang hari itu bisa mencapai 42 derajat Celcius.
Artinya ini bukan sesuatu yang normal ya bagi orang Indonesia.
Yang biasanya Indonesia cukup normal cuacanya, di sini Arab Saudi cukup ekstrim.
Bahkan nanti ketika memasuki musim panas di bulan Juni.
Tepatnya saat puncak haji dilakukan, itu bisa mencapai 48 bahkan hingga 50 derajat Celcius.
Ekstrim sekali, ini cukup perlu diantisipasi oleh jamaah haji Indonesia.
Jamaah diimbau untuk melengkapi dirinya dengan alat pelindung diri.
Yakni membawa payung, kemudian alat penutup kepala atau topi.
Kemudian masker, kemudian menggunakan tabir surya atau sunscreen.
Ini tentunya menghindari jamaah haji agar tidak tersengat langsung terik atau sinar matahari.
Selain itu juga jemaah haji diminta untuk.
Mengkonsumsi air putih sebanyaknya.
Terutama setiap 1 jam sekali.
Ini diminta untuk minum 200 ml air.
Menggunakan satu saset oralit setiap harinya dicampur 300 ml air.
Ini supaya kondisi tubuh, kebugaran tubuh tetap terjaga.
Dan yang perlu diketahui juga.
Diingat selalu oleh jamaah haji.
Hindari beraktivitas di siang hari.
Dan seperti melakukan ibadah langsung di Masjidil Haram maupun di Masjid Nabawi pada siang hari.
Dan saat kehilangan sandal di tempat ibadah.
Usahakan tidak pulang ke hotel tanpa alas kaki.
Karena nantinya akan bisa membuat kaki melepuh.
Jamaah haji bisa langsung mendatangi petugas haji.
Yang selalu standby di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi.
Nantinya akan dibantu untuk diberikan sandal baru.
Jamaah haji ketahui juga bahwa.
Cuaca panas ini dapat memicu dehidrasi dan bahkan heat stroke.
Sejauh ini sudah ada 14 jamaah haji di Mekah.
Yang dirawat di klinik kesehatan.
Kemudian 16 jamaah haji dirawat di rumah sakit Arab Saudi.
Kemudian 20 jamaah haji dirawat di klinik kesehatan di Madinah.
Rata rata memang kondisi kesehatan jamaah haji yang dirawat di klinik kesehatan maupun di rumah sakit Arab Saudi.
Ini kelelahan dan kemudian juga memicu serangan jantung.
Sehingga harus dirawat secara intensif.
Baik di kesehatan maupun di rumah sakit.
Ada juga 16 jamaah haji per hari ini yang tinggal dunia.
Mereka rata-rata meninggal karena serangan jantung yang awalnya dipicu oleh kelelahan.
Jamaah haji dihimbau selama menunggu masa puncak atau wukuf di Arafah.
Ini dengan cara melakukan ibadah di hotel.
Yakni masjid maupun musola yang berada di terdekat di hotel.
Kemudian bisa melaksanakan sholat berjamaah, itikaf, atau membaca Al-Quran di masjid terdekat dengan hotel.
Tidak dianjurkan memaksakan diri atau menguras tenaga melakukan ibadah langsung ke Masjidil Haram maupun di Masjid Nabawi.
Karena dikhawatirkan nanti kecapean, kelelahan.
Sehingga pada puncak haji wukuf di Arafah tidak bisa mengikuti.
Kegiatan utama dari ibadah haji tersebut.
Demikian dapat kami laporkan dari Mekah, Arab Saudi.
Baik, yang bisa kita tarik informasinya adalah manajemen aktivitas ini menjadi penting di tengah cuaca panas yang terjadi di Mekah, Arab Saudi.
Terima kasih atas laporan pelaksanaan haji 2022.
Langsung dari Mekah, Arab Saudi bersama Imron Fahim.